Sudah sibuk menyiapkan 102 jenis makanan dan minuman tradisional.
Lapak dagangan menjual kuliner dari berbagai etnis.
Yang ada di Desa Denai Lama, Kecamatan Pantai Labu, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Pedagang dari suku Melayu menyajikan makanan roti jala lengkap dengan kuah gulai ayam dan kambingnya.
Tersedia juga nasi minyak dengan pepes ikan gembung dan bubur lambung.
Potongan kue bingkang, rasida, dangai, dan lupis juga siap disantap pengunjung.
Seorang pedagang bahkan membuat langsung kue kekaras dari adonan hingga mencetak langsung ke dalam wajan.
Selain dinikmati, kue ini dapat juga dibawa pulang sebagai oleh-oleh.
Makanan khas Jawa juga tersedia, dari gerontol jagung, cenil, tiwul, hingga gemblong.
Dilengkapi dengan aneka minuman segar dari cendol, sekoteng jahe, wedang sere.
Selain enak, semua makanan dan minuman juga dipastikan sehat.
Karena tidak ditambahkan bahan pengawet, pemanis buatan, dan zat pewarna kimia.

Terampil ibu-ibu dan pemudi desa mengolah bahan alami dan organik menjadi penganan sehat.
Keunikan Pekan Pasar Kuliner Kawan Lama mendapat sambutan dari pengunjung.
Di tengah kampung yang jauh dari kota, 5 hingga 7 ribuan pengunjung datang setiap hari Minggu.
Yang menggerakkan roda perekonomian masyarakat desa.
Pengunjung yang datang biasanya membawa serta keluarga dan anak-anak.
Kawasan wisata ini juga diminati kaum milenial yang rindu dan kesulitan menemukan makanan tradisional yang murah dan sehat.
Mungkin anak-anak sekarang juga nggak terlalu mengenal masakan tradisional.
Jadi ya kita ajak kemari supaya mengenallah seluruhnya mereka.
Awalnya kami tertarik, Pak, karena untuk pasar tradisional di zaman sekarang itu sangat minim sekali. Gitu.
Kawasan wisata Kawan Lama menambah keunikan pasar dengan membuat alat tukar koin yang terbuat dari tempurung kelapa berukir logo pasar yang mereka sebut tempu.
Satu koin senilai Rp2.000 dapat dibelanjakan dengan makanan dan minuman yang ada.
Jika tak habis terpakai, pengunjung dapat menukarkan kembali dengan uang.
Sambil melahap aneka makanan dan menyeruput minuman, pengunjung dapat menyaksikan pertunjukan musik Melayu Pak Pung.
Pemuda dan pemudi desa serta pengunjung dapat ikut menari meramaikan suasana.
Pertunjukan kesenian bergiliran dari berbagai etnis diharapkan dapat menjadi media edukasi atau pembelajaran.
Baik bagi warga desa yang ikut berjualan maupun bagi pengunjung yang datang.
Kita isilah dengan nuansa-nuansa musik ya gitu.
Karena memang apa pun komitmen kita, tradisi budaya ini harus kita gali di situ.
Dan saya kira Pekan Sarapan ini berpotensi menjadi media.
Bertemunya beberapa budaya di sini dan menjadi ekspresi bagi anak-anak ini.
Dan anak muda ini semangat untuk menunjukkan bahwa mereka bisa gitu.
Tanpa dukungan siapa pun. Mereka bisa.
4 bulan, 3 bulan, 4 bulan, mereka berjalan sendiri.
Dengan modal 5.000, 10.000 kita bisa kembangkan.
Alhamdulillah sekarang. Saya kira pengunjung setiap minggu 5 sampai 1.000 orang.
Dan itu berkah bagi kita.
Edukasi kebudayaan Indonesia yang multi etnis juga diwujudkan dengan pakaian adat yang dikenakan para pedagang dan pengelola pasar.
Banyaknya makanan yang dijual di pasar kuliner Kawan Lama membuat pengunjung tak dapat mencicipinya sehari.
Sehingga sebagian besar pengunjung kembali datang untuk menyantap kuliner tradisional yang belum dilahapnya.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.